Nah, kalau ditanya bagaimana harapan saya, ya tentu sebagai semua anak bangsa.
Kita ingin tetap terus berkontribusi untuk Indonesia, di mana pun takdir menempatkan kita.
Jadi saya merasa ya kalau ada aspirasi apa pun selama itu baik.
Ya, kita respon dengan baik dan disyukuri sebagai bagian dari apresiasi.
Saya kan juga orang yang dibesarkan dalam tradisi pesantren.
Jadi ada, saya juga harus tahu diri.
Jadi saya juga punya sistem nilai yang membuat saya harus tahu diri dan mampu menempatkan diri dengan baik.
Saya apa ya, kalau bahasa orang secara lugas itu nggak punya partai. Ya.
Tapi sekarang kan Anda gimana posisi di Demokrat gimana?
Saya masih di Demokrat.
Saya masih di Demokrat.
Itu sebenarnya tanda yang akan kita bahas lebih jauh lagi.
Anda tidak punya partai itu maksudnya Anda tidak diakui Demokrat sebagai kader yang.
Bukan, saya tidak punya partai itu dalam artian wacana umum yang dipahami oleh publik.
Ya tentu banyak sekali kader Demokrat ya, saya salah satunya.
Tetapi kita juga melihat bahwa ada katakanlah aktivitas politik Demokrat di tingkat pusat.
Yang memang mengarah kepada satu titik tertentu.
Saya menyadari itu juga.
Artinya jadi wapres, jadi capres atau wapres ya boleh, tapi di kabinet pun nggak ada masalah.
Di mana pun saya pikir, dan tidak hanya di eksekutif ya.
Banyak sekali ranah pengabdian di Indonesia untuk negara yang kita cintai dan.
Kita lihat ke depan, tetapi saya merasa bahwa pengalaman di legislatif selama hampir satu periode itu sudah cukup.
Karena banyak juga kan gubernur yang kemudian balik lagi sebagai menteri yang balik lagi ke legislatif.
Iya, saya pikir biarlah itu untuk putra-putra bangsa yang lain.
Kan perlu juga ada siklus yang kita bangun secara sengaja ya.
Supaya sirkulasi dari kader-kader muda, anak-anak bangsa itu bisa berjalan terus dengan baik.